Yang sudah 8 tahun nih Iqbal menetap.
Nah, ini beda sama di Indonesia.
Kalau di Indonesia kita bisa berpuasa dengan peraturan PPKM begitu ya.
Yang memang dibatasi secara mikro.
Tapi memang masih tetap bisa beraktivitas dengan jam yang dibatasi.
Tapi kalau di Turki ini kan tadi seperti informasi sebelumnya.
Minggu lockdown.
Lockdown 2 minggu.
Gak bisa ke mana-mana, bingung juga mau buka puasa.
Mau beribadah juga mungkin ada ketentuannya.
Nah, kini kita akan lihat ya.
Seperti apa situasi Turki yang di lockdown 2 pekan di awal Ramadan?
Ini sudah bergabung bersama kami.
Langsung aja ini kita ngobrol-ngobrol bersama salah satu WNI yang ada di sana.
Halo, assalamualaikum Mas Fad, apa kabar ini?
Kabar baik di sana jam berapa ini?
Di sana jam berapa?
Sekarang sudah hampir jam 12.
Waduh, kita ganggu istirahat.
kita ganggu tidur nih
Gak apa-apa lah ya, sekalian sahur-sahur jam.
Sahur-sahur jam berapa, Mas?
Sahurnya biasanya orang-orang mulai sahur itu sekitar jam 4 atau sekitar 3.30.
Kalau saya soalnya.
Nggak bisa bangun. Jadi jam 2 sudah sahur dan tidur.
Lagi pandemi kayak gini seharusnya istirahatnya harus cukup, minum vitamin dan lain sebagainya, Mas.
Wah, saya langsung bijaksana.
Nah, terus ini jadi di rumah aja atau masih seperti kalau di Indonesia kan kita masih bisa untuk beraktivitas.
Walaupun dibatasi di berbagai macam transportasi, aktivitas lainnya begitu.
Nah, kalau di Turki itu seperti apa lockdownnya?
Kalau di Turki lockdown itu mulai sekitar jam 7 malam sampai jam 5 pagi.
Jadi jam 5.
Itu warga sudah bisa normal beraktivitas, pergi kerja, dan mungkin yang kalau mau berjalan-jalan ya bisa gitu kan.
Sampai jam 7 malam.
Jam 7 malam, kalau sudah 7 malam toko-toko tutup, nggak boleh ada yang keluar.
Kecuali orang-orang turis.
Turis mereka punya ini pengecualian khusus kayaknya.
Saya nggak tahu, tapi sebelumnya sebelum Ramadan ini lockdown cuma sampai jam 9.
Turis-turis masih bisa berjalan-jalan gitu.
Tapi kalau orang Turki nggak boleh keluar.
Kalau keluar, ketahuan keluar bisa didenda sekitar tiga.
Itu 3.000 lira kalau dirupiahkan sekitar berapa itu ya?
Heeh.
Dirupiahkan bisa sekitar 1.000 liranya itu 1.700.000.
Waduh, mikir juga ya kalau kita sempat kena gitu.
Hampir gaji sebulan lah.
Hampir gaji sebulan. Lumayan. Tapi
Tapi kalau di Turki sendiri memang untuk turis segala macam masih bisa.
Untuk keluar masuk di sana ya.
Karena kayaknya kebetulan ini banyak sekali nih kayaknya warga Indonesia yang mau ke sana ini.
Jadi gini nih Mas Fad, sebelumnya ini sepertinya ada yang udah hunting-hunting.
Jadi tahu ada promo diskon tiket untuk ke Turki.
Nah, ini gimana? Berarti masih boleh nih turis masuk ke sana?
Kalau untuk Ramadan sih saya belum tahu update-nya gimana.
Tapi sebelumnya, sebelum Ramadan itu masih banyak turis yang datang.
Ketika saya pergi ke Hagia Sophia atau
Tempat yang dipenuhi turis itu saya masih sering melihat orang-orang dari Eropa, dari Arab, dari Indonesia pun saya sering lihat.
Jadi nggak ada halangan untuk para turis untuk bisa ini.
Mereka punya izin khusus mungkin bisa dibilang.
Nah, berarti memang ada izin khususnya begitu ya untuk bisa berwisata di sana.
Dan boleh jalan-jalan walaupun mungkin waktunya sudah lockdown begitu.
Nah, kalau misalnya Mas.
Sendiri, ini berpuasa sudah di tahun kedua di masa pandemi begitu.
Saat ini gimana situasinya kalau Mas Fad melihat?
Bagaimana kalau dengan adanya lockdown terus di pandemi?
Kalau tahun lalu kan masih berada di pandemi saja.
Mungkin lockdown juga belum tahun lalu ya sepertinya ya.
Nah, kalau tahun ini tuh gimana jadinya?
Tahun lalu sepertinya kalau saya ingat lebih parah.
Karena waktu itu lockdown itu lebih panjang.
Dan orang-orang nggak boleh.

Sekarang bisa pergi normal kerja.
Terus toko-toko masih bisa buka gitu sekarang.
Cuman bedanya jam 7 aja tutup di sini.
Tapi ya gimana, sudah terbiasa mungkin dari tahun lalu sampai sekarang.
Lockdown bulan puasa, jadi ya gimana lagi.
Tapi di sana ini tinggal sendiri atau sama keluarga atau teman teman?
Kalau saya tinggal sama teman.
Teman saya dari Malta kebetulan.
Jadi berdua saja di sini.
Kalau kita ini apa mencoba apa namanya merasakan suasana Ramadannya dengan mengundang teman-teman yang lainnya untuk datang gitu.
Jadi kita mengundang teman terus apa namanya berbuka bersama.
Nanti karena lockdown jadi mereka tinggal di rumah ini sehari.
Jadi seperti itu kita.
Nanti mungkin terawih bareng bersama gitu.
Kalau misalnya temannya dari Malta berarti tidak merasakan dong yang namanya nasi goreng atau apa gitu masakan Indonesia.
Masak sendiri atau gimana?
Jadi kebetulan teman saya ini jatuh cinta dengan Indonesia.
Sebelumnya dia pergi ke Indonesia 6 bulan, tinggal di sana.
Jadi mualaf juga sebelumnya ini.
Ya, mualaf di Turki, pergi ke Indonesia, jatuh cinta dengan Indonesia.
Jadi dengan saya ini apa sangat inilah apa namanya saling mengerti gitu.
Dengan makanan gitu lah.
Saya yang masak.
Jadi saya mix gitu antara masakan Turki, masakan Indonesia.
Jadi nggak masalah dia dengan masakan-masakan saya buat.
Nah, berarti ini untungnya temannya juga sudah mengerti begitu ya.
Karena sudah pernah datang ke Indonesia tinggal selama 6 bulan.
Sudah terbiasa juga.
Kan Mas Fad ini sudah 8 tahun ya.
Katanya tinggal di Turki.
Apa sih Mas yang paling dikangenin dari suasana Ramadan di Indonesia?
Kalau sebelum masa pandemi pun.
Suasana Ramadan di sini nggak seperti suasana Ramadan di Indonesia gitu.
Kalau di Indonesia kan apa namanya lebih terasa gitu.
Kalau ada Ramadan.
Orang-orang sebelum berbuka puasa.
Ngabuburit dulu gitu.
Kalau di sini nggak ada gitu.
Makanan-makanan yang saya rindukan di Indonesia.
Ternyata Mas Fad juga doyan gorengan.
siapa yang nggak suka orang indonesia
Siapa yang nggak suka orang gorengan, orang Indonesia pasti semua suka.
Jadi makanan biasa yang dibikin dibuat untuk sahur apa aja ini?
Kalau sahur seperti
Saya karena sudah terbiasa di sini ngikutin ini.
Cara safarnya orang Turki.
Cuman mungkin roti atau zaitun dan telur gitu saja.
Udah bisa, udah terbiasa begitu ya.
Iya, sudah 8 tahun.
Kalau saya kalau nggak ada nasi bisa ditanyain malaikat, ini udah makan nasi atau belum ini?
Nggak ada nasi nggak sah gitu ya.
Nggak ada nasi nggak sah.
Allah, jangan dong.
Biasanya kalau di
Indonesia kita bisa keluar begitu ya, cari-cari makanan begitu untuk hidangan berbuka.
Nah, di Turki ini kan lagi lockdown nih.
Gimana kalau misalnya warga Indonesia yang kebetulan mungkin nggak bisa masak nih?
Ya kan kalau Mas Fad mungkin bisa masak.
Tapi yang nggak bisa masak, ini gimana kalau misalnya mau cari hidangan berbuka?
Di mana tempatnya biasanya?
Kalau untuk mungkin walaupun restoran itu tutup masih bisa menerima clean ini service.
Jadi bisa langsung pesen aja gitu, SMS atau telepon mereka bisa antar.
Oh, pesan antar.
Bisa ya.
Mungkin juga banyak juga kan apa restoran Indonesia di Istanbul, mungkin bisa juga telepon dapat makanan Indonesia.
Di sana.
Segala macam itu.
Tempat ngabuburit yang paling menarik, yang paling disukai oleh masyarakat Turki, di mana ini biasanya?
Apa di Hagia Sophia? Hagia Sophia. Hagia Sophia atau di mana itu?
Kalau nggak ada tempat tertentu.
Kalau di Istanbul kan tempatnya luas gitu, jadi orang-orang susah juga mau ke Hagia Sophia sejam. Gitu.
Ke sana. Jadi mungkin hanya tempat-tempat sekitar gitu.
Dan uniknya kalau di Turki itu sebelum pandemi, kalau kita kan sebelum berbuka jalan-jalan dulu.
Tapi kalau orang Turki setelah berbuka baru jalan-jalan.
Oh, tradisinya begitu ya?
Tradisinya seperti itu.
Jadi dengan keluarga setelah berbuka berjalan-jalan, memakan es krim, berbincang di jalan gitu.
Nah, karena ada pandemi, banyak teman-teman Turki saya yang mengeluh itu sudah.
Kalau Ramadan tanpa jalan-jalan setelah berbuka itu seperti tidak terasa Ramadan.
Oke, kurang sah gitu ya kayaknya kalau nggak jalan-jalan begitu ya.
Kalau di sini ngabuburit, di sini mungkin after ngabuburit berarti setelah buka puasa gitu ya.
Beda jamnya saja.
Ini biar makanannya cepat turun.
Cepet turun sambil jalan biar nggak begah gitu ya.
Biar nggak begah. Oke, baik.
Nah, Mas Fad, ini terima kasih sudah bergabung sama kami ngobrol-ngobrol di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Semoga sehat selalu, walaupun di Turki masih lockdown, semoga tetap lancar ibadahnya.
Tetap semangat juga bagi Mas Fad dan teman-teman WNI yang ada di sana.
Terima kasih sudah bergabung hari ini bersama kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Jangan begadang-begadang, Mas.